Halo pemirsa CNN Indonesia.
Hari ini kita ingin membahas tentang seni ventriloquist.
Bagi Anda yang memiliki masa kecil di era 80-an dan 90-an,
Pasti tidak asing dengan sosok boneka Tongki, Gatot Sunyoto, dan boneka Susannya Ria Enes.
Seni pertunjukan itu disebut dengan nama ventriloquism.
Yaitu kemampuan berbicara menggunakan suara perut.
Seorang ventriloquist berbicara dengan mulut tertutup.
Agar membuat ilusi di mana boneka yang dipegang terlihat hidup dan berbicara.
Cara yang pertama itu, pertama adalah bagaimana cara kita tidak menggerakkan bibir saat berbicara.
Nah, pelatihannya biasanya kita menggigit sesuatu di mulut kita biar nggak gerak.
Randy. Iya, biar nggak gerak.
Habis itu, habis udah nggak gerak, giginya lu raketin sedikit.
Iya, giginya dirapetin. Baru mulai berucap.
Lalu ada beberapa kata yang tidak bisa diucap begitu saja.
Namanya huruf bilabial.
Kayak seperti BVM, BMP, BFMPV.
Nah itu nggak bisa diucap, maka kita biasanya ganti huruf-huruf itu, Kak.
Pelatihan sebagai ventriloquist profesional.
Sendiri membutuhkan waktu sekitar 1 tahun.
Untuk mempelajari teknik agar matang dan dapat menguasai panggung dengan baik.
Abdul Muhanin, senior ventriloquist, menceritakan sejarah awal seni suara perut ini.
Ventriloqui itu dari bahasa Yunani.
Ventri artinya perut, loqui artinya bunyi.
Jadi ventriloquism ilmu tentang suara perut sebenarnya.
Dulu ini pelakunya adalah orang-orang yang
Memanggil roh sebenarnya, memanggil.
Jadi pendeta-pendeta zaman dulu itu menggunakan suara perut ini.
Seolah-olah dia sedang memanggil roh.
Boneka yang digunakan para ventriloquist juga beragam.
Dan masing-masing boneka memiliki ciri khas suara sendiri.
Dari tampilannya, boneka didandani sesuai dengan gaya atau alter ego masing-masing.
Terdapat dua tipe material yang biasa digunakan.
Hard doll yaitu dari kayu dan soft doll.
Terbuat dari kain.
Namun, karena penampilan boneka Heart Doll yang sering ditakuti oleh anak kecil,
Boneka bermaterial kain lebih sering digunakan dalam pertunjukan.
Nah, sekarang saya mau mencoba bersama Todi.
Nah, ini kayak susah-susah banget karena harus dua personality yang berbeda.
Yahayu Lestari, Edwin Arman, Jakarta.